CEO MNC Group Hary Tanoesoedibjo mengatakan ia menjalin kemitraan bisnis dalam bentuk properti dengan Donald Trump.
Hari menegaskan Trump tetap pada komitmen untuk mengembangkan bisnis yang ada.
Bahkan jauh sebelum terpilih menjadi Presiden Amerika Serikat ke-45.
Ditemui di pembukaan perdagangan Bursa Efek Indonesia Jumat pagi.
Haritanu Sudibyo mengatakan bentuk kerjasama tersebut berupa pembangunan resor di Lido, Jawa Barat dan Bali.
Sebelumnya Hari dikabarkan sempat bertemu putra Donald Trump di New York, Amerika Serikat pada Rabu pekan lalu.
Untuk membicarakan bisnis kedua belah pihak.
Saat ini bisnis Donald Trump dikendalikan oleh kedua putranya, Donald Trump Jr. dan Eric Trump. Saya kan ada kerjasama dua proyek ya di Lido dan di Bali. Ya itu saja. Karena sejak Mr. Trump jadi presiden, dia udah memutuskan tidak akan ada bisnis baru.
Jadi yang dikembangkan yang sudah ada saja, yang sudah diputuskan sebelum beliau jadi presiden.